Baik-baik. Ya, ada Hello Kitty. Assalamualaikum. Ada aja bocah. Ini lagi.
Mau mana? Mau mana? Hah? Hah? Hah? Kita mau keluar, mau ngejar Haikal. Mau ngapain pakai ikut-ikutan segala? Nah, soalnya nanti si Haikal tuh makan di luar diam.
Hah? Haikal makan di luar? Sungguh terlalu. Mana surat izinnya? Surat izinnya mana? Surat izin? Ya. Ya Allah, udah apa jangan pada tidur mulu begitu. Kan kalian pada mau puasa, sahur yang banyak, ayo.
Jangan pada malu-malu. Positi, kalau anak-anak santriwan ini bukannya malu-malu, tapi malu-malu.
Kitty. Lucu dan imut. Ulala. Sesuai dengan namanya. Ustadz Musa, mulia dan santun. Iya, mulia dan santun.
Lucu dan imut. Itulah Ustadz Musa. Ulala. Ustadz Muhtar, kenapa sih kita harus berpuasa terus harus jujur pula? Apa hubungannya?
Pertanyaan yang bagus dari Haikal, apa sih hubungannya puasa dengan kejujuran? Karena puasa.
Itu ibadah sirriyah atau ibadah yang tersembunyi, yang rahasia, hanya dia dengan Allah yang tahu.
Karena itu, maka kita harus jujur kepada diri sendiri dan jujur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Karena tidak ada yang tahu apakah dia berpuasa atau tidak kecuali dia dengan Allah. Fahimtum?
Amin. Ustadz Ridwan mau pantun juga kan?
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Nyuci baju banyak busanya.
Ketok paku pakai palu.
Sebelum kita berpuasa.
Mari sama-sama kita sahur dulu.
Udah, Pak Ustadz.
Positi mau pamitan dulu nih ya.
Kan anak santriwati belum pada dikasih.
Makanan buat sahur juga.
Ya, saya mau nyiapin dulu nih semuanya ya.
Mau dibantuin nggak sama Pak De?
Kagak usah, Pak De.
Alhamdulillah kalau begitu.
Afwan, Positi lama banget ya.
Ya, ayo jangan banyak yang kena Yu.
Anak udah pada sahur semuanya.
Tinggal beberes-beres.
Aja dah.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mpok Siti.
Ini mau ditaruh di mana ya?
Ah, ya udah taruh aja di meja.
Kalian kan abis pada makan sahur.
Nah, Positi punya vitamin buat kalian.
Itu kan Sakatonik ABC ya?
Itu macam obat.
Itu obat ya, Mpok?
Aduh sayang, ini bukan obat.
Ini tuh vitamin yang aman dikonsumsi secara rutin.
Biar tubuh kalian tuh sehat.
Daya tahan tubuh kuat.
Dan bisa bikin kalian tuh jadi anak yang berprestasi.
Oh, begitu ya, Mpok Siti.
Siti, aku mau.
Afwan Positi mau banget.
Nah, ini kalau ini beda bentuknya.
Antariksa, bukan alfabet.
Bukan alfabet yang
Bentuknya lucu banget ya.
Alfa enak banget.
Yang pertama rasa stroberi.
Dan terakhir rasa tutti frutti.
Enak ya, Mpok Siti ya.
Mudah-mudahan puasa kalian lancar.
Minum vitamin jadi tambah kuat.
Dah, siap-siap sholat subuh ya sayang.
Makasih, Positi.
Makasih, Mpok Siti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Ustadz Musa cintai.
Walaupun rasa sayang dan cinta itu.
Tidak sebesar kepada Ustazah Bella.
Maupun Ustazah.
Masih kebayang Ustazah Nurul tuh.
Ya, siapa tuh?
Itu tadi keceplosan.
Jadi pada kesempatan kali ini.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Akan menyampaikan ilmu baru.
Yang baru saja Ustadz dapatkan dari Ustadz Muhtar.
Jadi sebelumnya Ustadz Musa yang mulia dasantun itu.
Allah itu ada di mana-mana.
Bahkan di dalam aliran darah kita.
Sebenarnya ilmu Allah lah.
Yang ada di mana-mana.
Dan lebih dekat dengan kita.
Daripada urat leher.
Di mana pun kita berada.
Allah akan mengetahuinya.
Berarti kalau kita diem-diem batalin puasa di kamar mandi.
Ketahuan juga ya Pak Ustadz.
Ya, sebab tadi sudah dikatakan bahwa.
Itu lebih dekat daripada urat leher.
Jadi Allah mengetahui apa-apa saja yang kita lakukan.
Membatalkan puasa di kamar mandi.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu tuh abis dari mana?
Apa bisa di kamar mandi?
Apa berenang di perut ikan paus?
Dari kamar mandi, Ustadz.
Dari kamar mandi kenapa kuyup begitu?
Kayak celana bahan belum dijemur.
Biar seger guyur aja.
Kamu mau batalin puasa ya?
Ya kan ya dong, aku aja deh ya kan.
Saya cuma mau nyemburin kepala saya doang.
Terus saya kecebur di.
Di bak mandi deh.
Pak Ustadz.
Udah kayak kodok aja dikit-dikit nyemplung.
Nggak sekalian aja nyemplung ke empang.
Ya kamu jalannya lompat-lompat.
Percis kayak kodok.
Sekarang kamu ganti baju aja ya.
Biar nggak masuk angin.
abis itu kamu balik balik ke sini ya
Jadi kalian mau izin keluar itu pengen beli tinta.
Tinta yang kemarin udah tumpah ya, Dot.
Makanya kan kita harus memenuhi kaligrafinya orang lain yang mesen itu, Ustaz.
Iya, Pak Ustadz.
Kita harus memenuhi janji.
Betul tidak, Kal?
Kalau begitu Ustadz izinin kalian ya.
Maksimal 20 menit.
Kalian harus langsung balik ke pesantren ya.
Siap, Pak Ustadz.
Kita usahakan tepat.
Iya.
Insya Allah. Ustadz. Kita.
Kalau santri pada di dalam mah aman.
Jadi nggak capek kita ngejar-ngejar.
Sebelum keluar, jawab dulu pertanyaan saya.
Baru bisa dibuka.
Kuda-kuda apa yang cepet capek?
Iya, betul betul betul.
Dulu, dulu, dulu.
Ingat, jangan lama-lama.
terima kasih pak sapa
terima kasih pak ustadz
Ini lagi pada mau mana?
Kita mau keluar, mau ngejar Haikal.
Pakai ikut ikutan segala.
Nah, soalnya nanti si Haikal tuh makan di luar diem-diem.
Hah? Haikal makan di luar?
Mana surat izinnya?
enggak ada sih
Tahu akal-akalan.
Eh.
Diam, diam, diam.
Gua mau diakalin.
Pasrikiti jangan.
Pokoknya kalau nggak ada surat izin mah kagak boleh.
Pasrikiti.
Kita mau ngikutin, siapa tahu dia makan di luar gimana?
Bukan di luar.
Kalau begini aman.
Ngapa gue yang ada di luar?
Emang bocah dah.
Ada ini mah.
Ngerjain yang tua.
Yaelah, kan kita security zaman now.
Lah kan saya megang kuncinya.